Kita jangan ngelarang kayak Mbak Andin.
Kalau Mbak Andin mau ketemu sama Rena, kita kasih aja.
Kalau bahasanya seperti itu artinya kita berebut hak asuh.
Aku gak mau.
Tapi kalau berbagi waktu, oke.
Dan saya akan menuntaskan itu semua bukan karena uang.
Tapi karena memang seperti itulah saya.
Semoga Anda bisa mengerti.
Saya akan mendampingi Anda.
Sebagai pengacara Anda.
Untuk melawan gugatan yang dilayangkan oleh Ibu Elsa.
Aku gak menyangka orang itu percaya diri sekali.
Mengatakan untuk mau menjadi pengacara.
Aku gak perlu dia.
Kalaupun aku harus pakai pengacara.
Aku pakai pengacaraku sendiri.
Mas, aku bahkan sampai lupa sama tanggal hari ini.
Ja, kita ke toko bunga dulu ya.
Al, masuk kelas yuk.
Teman-teman kamu udah nungguin di kelas.
Kamu jagoan bukan?
Kalau jagoan harus pemberani.
Tapi ingat, kamu juga harus sayangin teman-teman kamu.
Lindungi mereka, sayangi mereka.
Udah yuk, masuk yuk.
Kamu gak marah kan sama aku?
Sama Juana.
Kita kan di sini berteman.
Kita semua harus menyayangi.
Kan kita teman.
Rena aja pemberani minta maaf duluan.
Tuh, udah ya kalian baikan.
Kamu gak mau nerima pinky promise-nya Reina?
Iya dok, Catherine gak kenapa-napa kan?
Bapak dan Ibu tenang saja.

Dan dia tidak bisa mengekspresikan ke tubuhnya.
Sehingga dia hanya bisa menahannya di dalam.
Alhamdulillah kalau gitu.
Apa Bapak dan Ibu ada menceritakan sesuatu?
Sehingga Mbak Catherine jadi shock.
Saya yang salah, Dok.
Tadi saya sempat berbicara mengenai kecelakaan.
Ya walaupun kita udah berusaha untuk hati-hati.
Ternyata adik saya shock.
Mau hati-hati pun Mbak Catherine akan tetap shock.
Karena hal tersebut adalah kejadian buruk yang baru saja menimpanya.
Apalagi setelah itu Mbak Catherine baru mengetahui adanya korban jiwa.
Dok, apa Catherine akan terus bereaksi seperti itu ketika
Kita memberi sesuatu hal yang menurut dia membuat dia shock.
Iya, bisa jadi akan seperti itu, Dok.
Kalau kami mendatangkan psikolog untuk Catherine bagaimana?
Tapi Catherine tetap tidak bisa mengungkapkan perasaannya juga.
Jadi saya sarankan.
Sebagai pengganti psikolog yang membuatnya tenang.
Lebih baik dari keluarganya saja.
Tapi tentunya dengan pemilihan bahasa yang enak ya.
Pelan-pelan Catherine akan bisa menerimanya.
Tapi beneran kan, Dok? Catherine gak kenapa-napa kan?
Tapi tolong jangan dipaksakan juga ya, Pak.
Pelukan dan sentuhannya di tangan Mbak Catherine mungkin bisa membuat dia tenang.
Seperti bayi saja yang tidak bisa ngomong apa yang dia inginkan.
Tapi tentunya kita paham.
Setelah bayi itu menangis.
Jika kita gendong, dia akan merasa nyaman.
Mungkin seperti itu kondisi Mbak Catherine saat ini, dok.
Ayo silakan turun, Adek.
Sampai.
Bolanya kakak.
Banget.
Tadi pagi.
udah sampai kak
udah sampai kak
kugih banget mbak
pagi minggu aku kugih banget

Ya ampun, ini aja kampus ini kayaknya cuma setengahnya deh.
Ini deket sama rumah, jadi kita kalau bosen bisa nyusul.
Kita jemput kakak sambil jalan-jalan.

Kamu udah dijemput belum?
Kayaknya belum deh.
Kak, itu kakak, itu kakak. Kakak. Encus.
Kakak.
Rena sama Joana.
Kak. Halo Kakak, ketemu sama Dede Askara loh.
Yo, yo, deketin.
Tuh, cium adiknya dong.
Sekarang makasih ya udah jemput kakak.
Kok belum nongol-nongol orangnya?
Iya, Miss Kiki pengen tahu.
Penasaran, saya mau kasih tau Kiki.
Ah, itu dia.
Udah kayak udah baru dapat tiga.
Kalian tahu game Free Fire nggak?
Itu dia tuh, Ki.
Yang tengah, yang tengah. Oh, yang itu orangnya.
Kamu mau apa nantangin aku?
Cuma ngasih tahu doang.
Itu mama aku.
Buat adek.
Itu tuh. Mana? Itu. Thank you.
Kamu belum dijemput, Nak?
Kalau gitu tunggu di atas yuk.
Anak kelas 1 udah pulang belum ya?
Oh, sudah, Pak.
Udah pulang ya?
Bukan papa deh.
Kalau nggak salah tadi pagi saya dengar Reina bilangnya Om Baik.
Tuh, denger Aldi.
Ini omnya Reina, bukan papanya.
Saya ke sini karena mau bawa hadiah buat Rena.
Makanya saya mau nanya, beneran udah pulang nih?
Anak kelas satunya udah pada pulang.
Kalau gitu terima kasih banyak ya.
Ya, Ali ke atas.
Aduh, ini lihat nih adikmu nih Askara nih.
Tengkurap di oma.
Daripada nanti adek yang sekarang rewel.
Aku tadi udah janji cari kelingking loh sama Aldi.
Oh, udah janji itu ya?
Pinky promise ya sama Aldi ya.
Udah nggak ini lagi ya.
Udah jadi teman, gak berantem lagi, gak ledek ledekan lagi ya.
Oh, berarti dia masih gangguin kamu dong, Kak.
Ih, suster tuh gregetan jadinya.
Masa sih anak laki-laki sukanya ngeledekin anak perempuan, gak bagus tau.
Tapi kita udah baikan kok, Sus. Udah berteman sekarang.
Kata Miss Ayu, semuanya teman.
Emang kakak Reina itu pinternya luar biasa ya, Oma.
Iya, nih ntar ada sekarang juga pinter nih.
Aku seneng deh.
Jadi.
Besok kalau yang nganter rame-rame lagi, Rena nggak diledekin anak TK kan?
Enggak kok, Sus, tenang.
duh liat adiknya tuh
Aman. Boleh tadinya.
Baru sekali ini ada yang menolak saya menjadi kuasa hukumnya.
Padahal orang banyak ingin sekali.
Saya menjadi kuasa hukumnya.
Dia malah menolak.
Maaf ya, Pak Amar, tapi saya tidak mengerti yang Anda ucapkan.
Padahal niat saya baik.
Supaya dia bisa tenang.
Dan saya kan juga sebagai
Saksi.
Saya akan menjadi saksi yang akan meringankan posisi Ibu Andin dari tuduhan Ibu Elsa.
Tapi apa pun yang terjadi.
Sudah saya niatkan untuk menyelidiki kasus ini atas dasar kemanusiaan.
Karena saya percaya dengan feeling saya.
Pasti ada sesuatu yang lain dari kasus ini.
Jadi strategi kita.
Supaya kita bisa.
Memenangkan.

Nanti kita atur.
Ibu pasti menang.
Kok gue gak yakin ya?
Sama Pak Hartono si pengacara itu.
saya akan menang
saya akan menang
saya akan menang
Kok makanannya diaduk-aduk gitu nggak dimakan?
Gue tuh pengen ya.
Dapat pengacara yang selevel dengan Amar Mahendra.
Bukan kayak Pak Hartono.
Dari tampilannya aja udah gak meyakinkan banget.
Terus apa iya?
Dia bisa berhasil menangani tuntutan gue.
Kamu gak denger apa yang mama omongin tadi barusan?
Sampai dua kali loh.
Maaf.
sampai dua kali
Ya, Ma.
Iya, Mama nanya kenapa kamu makanannya diaduk-aduk gak dimakan.
Oh, makan kok, makan.
Ini makan, aku habisin.
Kalau gue lagi mikirin pengacara gue.
Si Pak Hartono itu.
Gak mungkin banget kalau kamu gak mikir apa-apa.
Muka kamu aja masih nggak fokus.
Nggak tahu ini tiba-tiba keinget.
Waktu aku di penjara.
Gak enak banget di sana.
Kalau sekarang kan aku bisa ngerasain kumpul sama keluarga.
Gak usah ingat-ingat lagi masa lalu.
Masa lalu ya seperti itu ya harus dikubur jauh-jauh.
Sekarang mikirin tentang masa depan kamu.
Nggak tahu, kayaknya kayak kurang enak badan gitu loh.
Mau ke rumah sakit.
Udah, kamu gak usah khawatir.
Mama udah selesai makan.
Mama duluan ya ke kamar.
Biar aku yang beresin ini semua.
Kabarin Ma kalau ada apa-apa, Ma.
Mama kayaknya beneran sakit.
Mudah-mudahan sih nggak ada apa-apa.
Sebenarnya kamu tadi mikirin apa sih?
Enggak mikirin apa-apa beneran.
Kamu juga kenapa?
Lagi mikirin apa?
Enggak sih, tadi cuman.
Tadi aku sempet ke sekolahnya Rena lagi.
Pengen ngasih kado yang kemarin aku udah siapin.
Tapi belum sampai di sana.
Kamu kayaknya udah sering banget ya ditolak sama Mbak Andin.
Buat deket sama.
Reina.
Kamu gak ada keinginan lagi gitu?
Reina biar sama kita.
Lagian Mbak Andin kan juga udah punya Askara.
Jadi ya aku rasa.
Ya nggak ada salahnya.
Kalau Reina itu sama kita.
buat dari apa nanti
Cuman aku nggak mau nanti.
Sekalian ini bisa jadi obat buat aku dan mama.
Setelah kehilangan Keisha.
Meskipun di hati gue gak akan ada yang bisa menggantikan Keisha.
Enggak, aku nggak setuju sama keinginan Elsa.
Kalau sampai Nino nuntut lagi untuk dapetin hak asuh Reina ke Andin.
Yang ada nanti bisa huru hara ribut lagi.
Aduh, enggak, enggak. Enggak.
Aduh, mudah-mudahan aja Nino gak terpengaruh sama Elsa.
Aduh, aku jadi pusing ya.
Aduh, kepala aku jadi pusing kayak gini.
Maaf kalau misalkan aku baru ngerayain sekarang.
Tapi aku gak pernah lupa kok.
Malah aku yang selalu ngingetin kamu kan.
Aku sayang. Coba lihat tangannya. Oh iya, sekarang jam berapa sih? Kamu Miss Ayu ada udah ngasih tugas belum tadi? Belum ada tugas, Oma. Oh ya, kata Miss Ayu besok diminta bawa.
Miss Ayu kayak gitu. Oh, jadi besok diminta bawa bekal. Oh, jadi bekalnya itu untuk sharing makanan sama.
apa ya yang paling disuka ya
Kita suka, Oma. Oh.
ya udah pasti pancake strawberry buatan oma
Yang paling disuka ya. Masa Oma lupa? Apa ya? Duduk apa ya?
Ya udah pasti pancake strawberry buatan Oma yang enak.
Iya, kamu bawa pancake strawberry.
Ya udah kalau gitu besok Oma akan siapin bikinin pancake strawberry buatku.
Stroberinya yang banyak mama gitu bilang.
Pengennya sih aku dibikinin donat sama papa.
Tapi kan papa belum pulang.
Jadi besok bekalnya pancake oma aja deh.
Ya, pokoknya Rena nggak perlu khawatir.
Gak ada donat bikinan papa.
Pancake strawberry Oma ada buat gantiin ya.
Kita doain aja papanya cepet pulang.
Jadi bisa bikinin donat ya.
Sekarang pancake-nya Oma dulu ya.
Terus si Andin ke mana ya?
Dari tadi kok belum keluar kamar ya?
Iya Bu, emang Mbak Andin dari tadi belum keluar kamar.
Terus tadi Kiki juga sempat lihat kalau Mbak Andin itu bawa rangkaian bunga.
Banget, Bu.
Katanya buat ngehias kamar soalnya kan Mbak Andin mau ngerayain anniversary pernikahannya sama Mas Al.
Mungkin kemarin-kemarin kan Andin sibuk terus lupa.
Jadi hari ini tuh mau dibikin sespesial mungkin sama Andin.
Jadi kamarnya dihias, terus banyak bunga gitu, Bu.
Yaudah, kalau gitu nanti kita ke.
Kita doakan aja semoga Papa Al cepat pulang ya. Doain Mas Al, Pak Bos cepat Gak kurang suatu. Pasti, Bu.
Bahkan yang membuat mama.
Harapan bahwa kamu akan segera kembali, Al.
Dengan Pak Amar sebagai pengacara kita.
Aku yakin banget.
Pasti Mbak Andin gak akan berkutik.
Dan pengacaranya Mbak Andin pasti akan kalah.
Secara kan kita tahu kalau Pak Amar itu.
Riwayat kekalahannya itu nggak ada sama sekali.
Ini udah lebih dari setahun.
Andin didik Rena dengan baik.
Udah nggak mungkin kalau bicara hak asuh.
Mungkin berbagi waktu.
Tapi aku tetap harus jaga hubungan baik dengan Andin.
Kalau enggak nanti rusak.
Emang hubungan kamu sekarang sama Mbak Andin gak rusak?
Kalau hubungan kamu baik-baik aja sama Mbak Andin.
Kamu ini gak akan dipersulit untuk datang ke Pondok Pelita.
Ketemu sama anak kandung kamu sendiri, no.
Tapi buktinya dikabarin Rena masuk SD.
Yang kita tahu deh sekarang gini.
Papa kandungnya Reina.
Sekarang Al juga udah.

Kenapa masih dipersulit?
Kita nggak ngerebut Reina, enggak.
Mbak Andin masih punya Askara kok.
Kita cuma mau berbagi.
Kamu masih ada hak loh di situ.
Reina bisa jadi pengobat kesepian aku, No.
Rasanya aku pengen meluk dia sebagai.
Kamu pasti juga mau kan?
Ingat, kita nggak ngerebut Reina.
Kita cuma berbagi.
Ya walaupun sekarang Mbak Andin larang kamu buat ketemu Reina.
Ini seandainya aja nih kalau misalkan Rena udah sama kita.
Kita jangan ngelarang kayak Mbak Andin. Kalau Mbak Andin mau ketemu sama Rena, kita kasih aja. Gimana? Kalau bahasanya seperti itu artinya.
kita jangan ngelarang kayak mbak andin aja nih kalau misalkan rena udah sama kita

Kamu siapa namanya? Aldi, Oma. Oh, Aldi. Aldi yang isengin Kamu. siapa? Aldi siapa namanya? Aldi Bara Anggara. Mirip kayak nama papa ya? Oh, iya, kok mirip ya? Aldebaran. Aldi. Aldi Bara Angga. Waduh, Aldi Bara. Terus gimana? Gimana orangnya? Namanya sih

Kayak gini nggak? Iya, mah.
Itu sama persis kayak papa kamu suka ngambekan tuh.